Satu tahun sudah pandemi COVID-19 berlangsung.
Berbagai upaya pun telah dilakukan pemerintah Indonesia untuk menekan jumlah kasus.
Namun apa daya COVID-19 masih merenggut korban jiwa.
Banyaknya korban jiwa juga menyebabkan kurangnya lahan pemakaman bagi jenazah COVID-19.
TPU Pondok Ranggon sebagai tempat pemakaman COVID-19.
Sejak Desember 2020 lalu, tidak lagi membuka lahan bagi jenazah COVID-19.
Sekarang 7 paling banyak.
Paling banyak 7 dalam satu hari yang dimakamkan dengan protap COVID.
Karena untuk sekarang yang dirujuk ke TPU Pondok Ranggon hanya tumpang.
Kondisi ini pun mau tidak mau harus dialami keluarga korban COVID-19.
Kebetulan suami almarhumah itu pernah dimakamkan di sini.
Jadi kita minta kepada pihak.
Manajemen Pondok Rangon supaya bisa jenazah ditumpuk dengan suaminya.
Karena mengingat lahan yang sudah terbatas.
Jadi ya alhamdulillah itu diizinkan.
Hingga awal Desember 2020 lalu, TPU Pondok Ranggon telah menerima 4.550 jenazah COVID-19.
Namun kurangnya lahan pemakaman sesungguhnya merupakan cermin masih berbahayanya COVID-19 di Indonesia.
Ini ada 882 ribu kasus positif COVID-19 di Indonesia.
Dan telah
Korban jiwa lebih dari 25.000 orang.